Aku harus potong rambut Ara dengan belati ini.
Cuma cara itu untuk menghilangkan kekuatan topengnya.
Ibu Lia kenapa mau kakek bunuh?
Perempuan itu bukan ibumu.
Pasti Lia senang banget nih.
Kalau ngelihat kursi roda ini nanti udah jadi.
Ini juga bentar lagi jadi kok.
Akhirnya nih kursi roda selesai juga.
Pasti Lia seneng banget deh liatnya.
Soalnya kan dengan kursi roda ini,
Om Yos itu bisa jalan dengan leluasa.
Papa udah makan bubur kacang hijaunya?
Ini ibu abis nyuapin Papa Yos pakai bubur kacang hijau.
Ya, Mas ya.
Papa pasti bahagia banget ya sejak ada ibu.
yaudah kalo gitu lia selamat naik ke belakang ya
Aku ada kejutan buat kamu.
Ini buat papa kamu, Li.
Dan mulai sekarang, mulai hari ini, kamu bisa lebih gampang ajak papa kamu jalan-jalan.

Juga kayak gitu. Kalau kanan juga.
Kayak gitu, kiri. Gampang kok, Om. Cobain, Pak. Ya, walaupun
Berarti kursi roda ini tuh udah gak berguna kan?
Kenapa itu mau kamu buang?
Itu sebenarnya buat Om Yos kan?
Tapi kan sekarang kursi roda ini udah sama sekali nggak berguna.
Jadi lebih baik kan gue buang.
Sebelum Gilang itu beliin kursi roda yang lebih mahal.
Kursi roda ini udah gak ada artinya.
Kamu tuh gak boleh minder kayak gitu.
Coba aja si Lia tahu.
Gimana usaha kamu buat ngerakit itu kursi roda?
Pasti dia bakal seneng banget.
Punya Gilang tuh boleh lebih mahal.
Ini kan dirakit dengan sepenuh hati.
Gak ada AC.
Nggak ada TV.
Aku harus potong rambut Ara dengan belati ini.
Cuma cara itu untuk menghilangkan kekuatan topengnya.
Perempuan itu bukan.
Ibumu. Lia. Lia.
Tolong ibu, nak. Ibu.
Takut? Kakek ini sudah gila kali ya.
Masa dia mau bunuh ibu?
Tolong usir dia, Lia.
Ibu takut, takut banget. Aduh.
Jangan dengarkan dia, Lia.
Perempuan itu cuma pura-pura.
Enggak, Lia. Tolong, Ibu takut.
Usir dia ya, Lia, ya Ibu. Ibu takut banget ya ampun.
Kamu harus percaya pada kakek, Lia.
Mendingan sekarang kakek pergi dari sini.
Lihat, apa yang terlihat di permukaan belum tentu seperti aslinya.
Aduh, untung Lia selamatin ibu.
Apa, Li? Kakek Mulia mau nusuk.
Ibu lo. Mer, gue juga gak nyangka lo kakek.

Kok aneh banget ya?
Ya emang sih kakek mulia itu kan cara ngomongnya kurang sinting.
Tapi kan selama ini dia selalu bantuin kita, ya kan?
Jangan-jangan ada sesuatu di balik ini semua.
yang pertamanya sama banget udah berimana kita

Sudah aman di rumah ini.
Si kakek brengsek itu gak akan pernah lagi bisa datang ke rumah ini.
Jangan senang dulu, Ara.
Mau apa lagi kakek ke sini?
Jangan pikir aku akan diam saja.
Membiarkan kamu menyakiti Lia dan keluarganya.
Nggak lihat barusan.
Kamu itu udah diusir sama Lia di rumah ini.
Jadi nggak akan pernah bisa lagi datang ke sini.
Sekarang ini memang ia belum mengerti.
Tapi suatu saat pasti matanya akan terbuka.
Selama itu aku akan tetap menjaga dan melindungi Lia dan keluarganya.
Dia mau ke mana sih?
Banget sih.
Anak.
Ibu tadi habis dari mana?
Ngapain coba tadi ibu jalan sama Pak Fauzan?
Sekali.
Ibu dari tadi di rumah.
Aku gak ke mana-mana.
Ya nggak mungkin lah, Bu.
Dari jauh lihat tuh jelas-jelas lihat ibu lagi jalan sama Pak Fauzan.
Mau ke mana sih?
Orang di dunia ini kan banyak yang mirip sama ibu.
Pasti kamu salah lihat.
Ya udah, Ibu mau ke belakang dulu.
Aku